Kok gue jadi tiba-tiba keinget sama mamanya Boy ya?
Walaupun gue tahu buat bikin macan kayak dulu lagi mungkin gak gampang. Aja jalan sama gue. Iya.

Ya enggak lah, Tris. Lagian ya, gue tuh mainnya rapi banget. Gak ada yang tahu juga dan gak ada yang lihat. Emang lo gak percaya sama gue? Ya percaya kok. Cuma jaga-jaga aja.
Ya, tapi lo harus janji ya, dinner ini nggak cuma sekali. Dan next harus lebih romantis.
Iya, gue janji sama lo, nextnya nanti gue bakal ngajak lo dinner lagi. Yang lebih romantis.
Akhirnya gue bakalan kesampaian juga punya cowok yang gak malu-maluin di bawah kondangan.
Si Tristan mana sih, kok gak nelfon-nelfon gue juga?
Harus gue duluan yang hubungin.
Aduh, Kinar pakai nelpon lagi.
Pakai nggak diangkat lagi.
Ah, bete. Kok gak lo angkat sih, Tris, teleponnya?
Enggak, ini cuman temen aja. Gak penting kok, yang penting di dari kita.
Gue udah selesai ini makannya. Lu selesai belum?
Kita cabut yuk.
Oh, padahal gue sih masih pengen lama-lama ngobrol sama lo.
Duh, gak enak juga, ini udah mulai mau malem.
Oke, tapi lo janji ya next bakal ngajak gue dinner lagi.
Pasti ini ya, karena usaha lo sia-sia. Ternyata Reva nggak ngerekam omongan lo.
Gak usah lo tanya lagi. Pastinya gue bete banget.
Maksudnya gue juga baik buat kebaikannya dia.
Tapi.

Kayak begitu ya, gue kesel lah. Kalau lo di posisi gue juga pasti kesal kan?
Sebenarnya gue juga masih penasaran, Adriana.
Kenapa lo menikah sama orang yang umurnya lebih jauh dari lo?
Kok gue ngerasa kayak diinterogasi gini ya?
Tapi gue harus jaim juga, biar si Alex gak marah lagi sama gue.
Soalnya kan dia megang rahasia gue. Bahaya nih kalau begini nih.
Gue sama papinya Reva itu kan dijodohin.
Kalau dibilang cinta sih gak sama sekali.
Bilang sayang, lebih-lebih.
Ya, bukan tipe gue sih yang suka sama om-om.
Ini jujur, gue cerita sejujurnya.
Jadi ya gue menjalani kehidupan.
Gue dengan papinya Reva dengan terpaksa dan tidak ada rasa sayang dan cinta.
Tapi gue mencoba untuk menyayangi anaknya.
Papinya Reva sebagai anak gue sendiri.
Terus siapa orang yang sebenarnya lo cintai?
Semua orang kan pasti punya orang yang dicintai.
Aduh, kenapa sih Alex ini ngedesak gue terus menerus kayak gini?
Jangan sampai dia tahu kalau gue tuh cinta banget sama Boy.
Enggak, dia nggak boleh tahu.
Mungkin lo baru nemuin orang aneh itu ya gue.
Gue gak percaya sama yang namanya cinta.
Gue lebih nikmatin hidup gue sendiri.
Menurut gue cinta itu gak penting.
Gak ada artinya.
Gue belum tentu juga orang itu mencintai gue sepenuh hatinya.
Dan dengan ikhlas, nggak ya mungkin mengharapkan sesuatu.
Ya gue gak percaya sama cinta.
Terus gue masih penasaran, Adriana.
Lu sama anak tiri lu sendiri, kenapa hubungannya nggak terlalu baik gitu?
Karena gini Adriana, bagi gue itu keluarga penting banget.
Pernikahan juga penting.
Dia kan masih bocah.
Ya aku karena penasaran.
Lu jangan salah sangka.
Gue gak ada niat apa pun.
Karena kamu pernah baik sama aku.
Dan aku juga pengen konsen sama kehidupan kamu.
Jadi ya gue konsen aja sama kehidupan lo.
Gue gak ada niat.
Nah, pinter nih si Alex.
Nah, kalau ini nih baru sepaham sama gue.
Jangan pernah berharap lebih dari gue, Lex.
Kok gue jadi tiba-tiba keinget sama mamanya Boy ya?
Walaupun gue tahu buat bikin macan kayak dulu lagi mungkin gak gampang.
Tapi gue harus tetap menghormati Macan.
Sekarang gue SMS Macan.
Ini bagus nih.
Semoga mama cantik selalu diberi kesehatan sama Allah.
Mama cantik, jangan capek-capek kerja ya.
Tahu aja mama cantik lagi kerja.
Sampai segininya ya Reva jatuh cinta sama Boy.
Hebat banget sih anaknya macan.
Bisa bikin Reva sampai seperti ini.
Sampai Reva bisa perhatian sama Macan.
Macan baik-baik aja kok.
Alhamdulillah, macan mau bales.
Walaupun gak bawel dan panjang kayak biasanya.
Yang penting gue tahu.
Bahwa Macan gak bete lagi sama gue.
Hari-hari yang aku lewatin bareng kamu.
Adalah hal terindah dalam hidup aku.
Aku banyak belajar dari kamu.